Biasanya uang digunakan untuk beli makanan.
Makanan yang sering dimakan oleh Hanum, cemilannya nasi.
Nasi, beras ya. Beras.
Bukan nasi, Num.
Beras selalu dijadikan nasi.
Karena nasi memang sebagai makanan utama masyarakat kita.
Nasi ini selain mengandung karbohidrat dan juga memang sebagai salah satu sumber tenaga seperti.
Namun ternyata akhir-akhir ini menyebar ada video begitu yang gambarnya menunjukkan bahwa.
Nasi terbuat dari bahan dasar plastik.
Nah, apakah ini benar? Kita akan lihat bersama-sama berikut ini.
Video ini memperlihatkan seorang perempuan yang sedang mengepalkan nasi.
Yang berasal dari rumah makan Mini Jaya, daerah Jakarta Pusat.
Bersama rekannya, ia mempertontonkan nasi yang mereka konsumsi bukanlah nasi biasa.
Video ini kemudian ramai dibagikan di media sosial sehingga membentuk opini.
Nasi palsu sudah beredar.
Beredar di pasaran.
Rumah makan Padang di pusat kota Jakarta ini sebelumnya ramai.
Dikelilingi banyak perkantoran, membuat rumah makan ini terbilang favorit.
Di kalangan karyawan dan pekerja.
Keadaan berubah setelah video tidak bertanggung jawab itu beredar di masyarakat minggu lalu.
Omset penjualan berkurang hingga 40%.
Sebagai tangan kanan dari pemilik rumah makan ini, Ahmad Fauzi kewalahan.
Menjawab pertanyaan dari pelanggan soal kebenaran video itu.
Ada yang memaki, tapi ada yang memberikan dukungan.
Ia yakin nasi yang disuguhkan di tempatnya bekerja adalah nasi yang berasal dari beras asli.
Reaksi masyarakat macam-macam banget, Pak.
Ada yang bilang nasi plastik kok dijual Minijaya, gimana sih? Apa bego, bagaimana gitu Pak.
Ada yang bilang, gimana Pak jual nasi kok nasi Padang ini merusak semua rumah makan Padang yang khusus ada di Indonesia gitu kan.
Terus ada lagi ibu-ibu ada yang bilang, nah gimana?
Kalau kayak begini saya mau beli beras, gimana saya mau makan, saya bingung kalau begini, nasi semua jadi plastik semua gitu kan.
Pihak rumah makan Minijaya kemudian memutuskan melaporkan tindakan pencemaran nama baik yang dilakukan pembuat dan penyebar video tersebut.
Melalui sang pemilik, laporan kepada Kepolisian Resort Jakarta Pusat sudah dilakukan pada Senin lalu.
Hampir sama dengan rumah makan Mini Jaya. Video serupa menimpa rumah makan Pondok Tarasso.
Video nasi membal dari rumah makan di bilangan Tanah Abang ini beredar.
Pada minggu ini. Pada video ini terlihat pemeran memperagakan hal yang sama seperti di video sebelumnya. Rumah makan yang baru 4 bulan beroperasi ini untungnya tidak mengalami penurunan omset.
Para karyawan yang berjumlah 7 orang awalnya kaget dan marah saat pihak kepolisian justru yang lebih dulu memperlihatkan video tersebut.
Atas beredarnya video yang dianggap fitnah ini, pihak rumah makan Pondok Taraso mengadukan pula ke kepolisian.
Saya udah konfirmasi sama yang berpihak, sama bos kemarin.
Siang saya udah ke Polres Jakarta Pusat.
Langsung ditanggapin, langsung diklarifikasi, kita disuruh tunggu hasilnya besok.
Menurut pihak dua rumah makan ini, nasi yang cocok untuk makanan Padang adalah nasi yang sama dengan yang ada di dua video itu.
Beras yang dipilih adalah beras dengan kriteria mengepal atau sedikit lengket.
Mereka pun yakin beras yang mereka peroleh dari pedagang beras di Pasar Induk Cipinang adalah beras berjenis sama dengan yang sudah mereka masak bertahun-tahun.
Yang kami yakinkan kami tetap buka ya Pak, setelah ada video beredar.
Beras kami tetap seperti yang ada di video ya.
Dan kami siap mengklarifikasi kepada masyarakat yang tentunya pengen tahu kenapa kok nasi bisa dibikin bola dan bisa membal begitu gitu kan.
Tentunya kami kan, apalagi nasi Padang itu kan, nasinya nasi khusus.
Ya emang bisa dibikin mendal-mendal begitu ya, bisa bikin pulen.
Kedua rumah makan Padang ini kini menyerahkan sepenuhnya pada proses hukum.
Mereka sudah melapor kepada pihak berwajib dan bekerja sama dengan Badan Pengawas Obat dan Makanan, serta Dinas Kesehatan.
Mereka meminta masyarakat tidak mudah percaya pada isu nasi yang terbuat dari plastik tanpa mengujinya terlebih dulu.
Saya jadi penasaran apa ntar kita coba ya beli nasi Padang random di mana, terus dikepel nanti dicoba gitu.
Jangan lupa dibikin video juga.
Iya, benar sekali.
Supaya bisa bantu klarifikasi.
Nah, ini pedagang beras.
Pasar Induk Beras Cipinang menampik adanya beras plastik yang beredar di konsumen.
Ya, apa yang beredar viral beras seperti bola adalah sebuah anggapan yang salah.
Pedagang beras menjelaskan bahwa beras tipe seperti itu memang ada, yakni beras IR42 atau pera.
Yang biasa dibeli dan dimasak pedagang nasi goreng.
Bagi para pedagang beras, tuduhan menjual beras plastik tidaklah masuk akal.
Selain plastik tidak bisa dimasak, harga biji plastik pun sudah lebih mahal.
Beras itu sendiri. Itu.
Itu beras asli tapi beras yang perak.
R42 itu kalau dimasak jadi kayak nasi, itu udah kalau dikempel-kempel itu jadi keras.
Itu beras namanya beras IR42 perak nasinya.
Kalau prestasi saya nggak yakin.
Nggak yakin ada.
Itu cuma isu yang nggak jelas.
Plastik itu kalau dimasak.
Air itu nggak bakal berubah.
Beras itu kalau dimasak air pasti jadi nasi.
Kalau plastik tidak mungkin berubah dimasak pakai air.